Sini gue gendong.
Udah gak usah, gue bisa sendiri.
Hah, keras kepala banget.
Terus ini mau ngapain?
Jangan, jangan, jangan.
Lu gak bisa jalan.
Dan lu gak mau digendong.
Terus gue harus apa?
Kalau nggak telepon ambulan.
Biar lu ditandu sekalian.
Gak usah gengsi-gengsi deh.
Biasa aja kali ngeliatinnya lama banget.
Udah cepetan turunin gue.
Kenapa sih lo tuh selalu bikin gue emosi jiwa?
Bisa gak sih lo tuh ngademin hati gue dikit?
Harusnya gue yang nanya.
Kenapa sih lu? Dikit-dikit marah, dikit-dikit emosi, ngegas.
Eh, lo tau gak itu kenapa?
Ya gara-gara gue deket sama lo, bawaannya bikin bad mood mulu.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Lo mau ke mana?
Tumbuh rasa lu ya.
Udah mulai nggak bisa ditinggal kan?
Kalau jauh sedikit kangen.
Ngaku, nggak usah gengsi.
Apaan sih, ger banget lo jadi orang.
Ya gue bingung aja kenapa sih lo kalau bantuin gue tuh setengah-setengah.
Apa gunanya lo bawa gue ke sini terus ninggalin gue di sini sendirian?
Harusnya kalau lo mau bantuin gue, lo gendong gue sampai mobil gue kek.
Ya lu kenapa gak bilang dari tadi?
Langsung jadinya gue bawa ke mobil.
Baru sadar gua.
Ini tuh bagian dari strategi lo kan?
Biar bisa digendong dua kali sama gue. Menang banyak lo.
Idih, siapa juga yang minta digendong sama lo? Gak ada ya.
Udah lah, males gue debat sama lo.
Ah, aduh, aduh.
Eh, tunggu, tunggu, kaki gue mau diapain?
Gua mau cek, denger gak sih lo?
Jujur sama gue. Gak lu cuci berapa hari nih kaos kaki?
Kurang ajar ya lo.
Orang baru kok gue cuci kemarin.
Yaudah, gue gak minta ditolongin juga ya sama lo.
Mau nggak bisa jalan?
Kalau nggak diurut gimana mau sembuh?
Ya terserah kalau mau lo paksa jalan, terus bengkak gede, kaki lu gede sebelah.
Lu malu sama semua orang, gak bisa pakai sepatu, gak bisa ke kampus, silahkan.
Ya makanya kalau lo mau nolongin gue yang ikhlas gitu loh, gak usah banyak bawel.
Ya iyalah beneran.
Oh iya benar berarti.
Udahannya enak, nanti lu bisa jalan lagi.
Ih, enak aja lo ngomong tahan-tahan orang sakit.
Ya gue juga pelan-pelan kali, kalau gue kenceng-kenceng baru kesakitan.
Aduh, aduh, pelan-pelan dong, sakit.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kalian lagi pacaran.
Kalian sudah ada peringatan masih melanggar aja.
Lihat tuh, peringatan.
Pak, dia bukan pacar saya.
Dia bukan pacar saya.
Kita gak pacaran kok.
Kakinya dia sakit, jadi saya tolongin.
saya tuh kakinya kesel

kak dia mau ke rumah
Saja dengan pasangan yang lainnya.
Kalau ketangkep basah, ngakunya bukan pacaran.
Sekarang ikut kami ke pos keamanan.
Gak apa-apa kalau dia dibawa.
Saya tuh gak mungkin pacaran sama es balok kayak dia.
Pak, udah, Pak.
Pas banget gue hari ini.
Udah mijitin kaki bau, dibawa sama satpam.
Tuh kan seru.
Untung dari awal gue ngevideoin tuh cewek.
Ih, pakai acara digerebek lagi.
Ini video bakalan viral.
Yaudah, kita ke sana aja yuk.
Lebih baik ngaku saja.
Kalau kalian berdua ini pacaran dan mesra-mesraan di taman.
Yang bener aja.
Masa saya pacaran sama dia?
bapak gak tahu kan
bapak gak tahu
bapak gak tahu
bapak gak tahu
bapak gak tahu
bapak gak tahu
bapak gak tahu
bapak gak tahu
bapak gak tahu
bapak gak tahu
bapak gak tahu
bapak gak tahu kan

Kalau saya pacaran sama dia, hidup saya gak akan bahagia.
Lo gak usah sok sok ngatain gue deh.
Lagian kalau bukan karena ide cemerlang lo gendong-gendong gue ke taman, kita tuh.
Gak bakal di sini sekarang.
Eh, tunggu ya.
Lu jangan kegeeran dulu.
Gue gendong lu kan karena mau nolongin.
Oh, jadi kalian selain berpacaran, gendong-gendongan juga? Pak, tuh kan Bapak jadi salah.
Sumpah, Pak, saya juga nyesel.
Dia ini berat ternyata.
Ngeselin banget sih.
Tolong deh, Pak, saya tuh udah gak kuat banget.
Satu ruangan sama manusia ini.
Silahkan deh, Pak, kalau mau nahan.
Nahan dia aja deh.
Ya enak aja.
Enggak, Pak. Saya harus pulang. Banyak kesibukan.
Kalian berdua tidak boleh pulang.
Sebelum ada keluarga kalian yang menjemput.
Biar mereka tahu.
Apa yang kalian lakukan di sini?
Hanya keluarga inti yang bisa menjamin.
Juga. Pak, ini.
Nanti aku ada di pos keamanan taman di sini.
Ya, kakak langsung ke sini, oke?
Tadi aku ngeliat dia diserempet sama motor sampai dia jatuh.
Ya jelas aku tolongin dong, Pa.
Cuman pas aku tolongin di taman.
Aku malah dicurigain sama security.
Aku disangka pacaran.
Aduh, Kak, bakal panjang banget kalau aku ceritain di sini.
Pokoknya kakak ke sini dulu, oke?
Kakak ke sana sekarang.